Tiara Maharani Putri, pelajar kelas 11 SMA 1 Garut terpilih sebagai pembawa baki bendera merah putih.
Saat upacara penurunan bendera di Istana Merdeka.
Bagaimana kemudian orang tua Kiara Maharani Putri melihat perjuangan dan kerja keras anak perempuannya ini?
Sebagai anggota tim Paskibraka Indonesia Tumbuh, kita sudah terhubung.
Melalui sambungan Zoom dengan orang tua Kiara Maharani Putri, ada Ibu Rosanti dan ayahnya Kiara beserta dengan kakak-kakaknya.
Selamat sore Ibu Rosanti.
Selamat sore, Mbak.
Iya Ibu, tadi saya lihat Ibu sekeluarga nonton bareng pada saat upacara penurunan.
Saya lihat ibu dan keluarga, terutama ibu ya, ibu tuh sampai meneteskan air mata.
Terus gimana Ibu tadi pas nonton, tegang sekali kayaknya ya?
Luar biasa tegang, Mbak. Luar biasa tegang.
Dalam hati hanya bisa berdoa, mudah-mudahan anak saya bisa lancar dalam menyelesaikan tugasnya.
Ibu tadi sempat menahan air mata.
Sempat menahan haru, tapi tadi saya lihat akhirnya Ibu menangis begitu.
Tadi saya juga lihat kakaknya yang laki-laki juga meneteskan air mata.
Memang seharu itu Ibu ya di sana.
Kami semua ngerasa bangga dan terharu.
Bisa selesai menyelesaikan tugasnya.
Ibu tadi sempat teleponan mungkin pagi atau semalam sebelum upacara ini berlangsung.
Untuk mungkin Kiara minta doa dan juga minta semangat begitu dari ibu dan juga keluarga.
Semalam sekitar jam 10.30 malam, Tiara memang sempat ada WA ke saya.
Dia hanya menyampaikan link dari sana untuk upacara hari ini.
Kemudian nggak putus-putusnya dia selalu minta.
Mama, tolong doain aku.
Terus doain Teteh.
Mama jangan berhenti buat doain aku di sini.
Hanya itu, dia hanya minta doa ke aku.
Saya dengar Semua di sini.
Ibu, saya dengar Ibu sangat terharu sekali, mungkin sudah lama ya nggak ketemu dengan Kiara.
Berapa lama Ibu nggak ketemu dengan Kiara?
Sampai akhirnya kayaknya kangen sekali, sampai tadi ibu juga sangat terharu begitu.
Sudah berapa lama Ibu nggak ketemu selama karantina ini?
Hampir 3 minggu lebih, Mbak.
Di tanggal 23 saya terakhir ketemu untuk melepas Kiara berangkat diantar ke pelatihannya sekarang gitu. Oke.
Ibu dan Bapak mungkin deg-degan nggak ya?
Ini kan di tengah pandemi, kemudian Kiara harus ikut karantina selama 3 minggu, nggak ketemu sama bapak ibu.
Sempat deg-degan, was-was, aduh gimana kalau misalnya.
Dia nanti kena COVID-19 gitu, Ibu.
Pasti, pasti, Mbak.
Sebagai orang tua ya kami ngerasa was-was.
Makanya nggak putus-putus doa untuk dia.
Supaya dia selalu sehat, selalu dalam perlindungan.
Ibu Rosanti, dari dulu memang Kiara bercita-cita ya Bu ya?
Menjadi paskibraka gitu atau memang sudah aktif dari dulu?
Kiara itu aktif dari sejak SMP.
Dia di baris berbaris atau di paskibraka.
Lanjut kemudian sampai saat ini. Gitu.
Waktu pertama ibu dan bapak keluarga dikasih tahu kalau Kiara lolos seleksi dan harus karantina selama 3 minggu ini gimana?
Mungkin bisa cerita, Ibu.
Ya, awalnya lolos seleksi.
Terharu, Mbak, terharu, bangga.
Tapi ada was-wasnya juga karena kan kondisi sekarang ya pandemi begini.
Harus betul-betul dijaga kesehatannya gitu.
Bu Rosanti, saya dengar pada saat latihan sempat jatuh ya, kemudian sepatunya jebol.
Gimana ceritanya, Ibu?
Bisa diceritain nggak, Bu?
Jadi waktu itu seleksi di kabupaten, Mbak.
Seleksi di kabupaten mungkin dia kan memang orangnya tuh selalu semangat gitu ya.
Dia lari, entah kenapa mungkin karena sepatunya juga udah tipis mungkin ya.
Jadi dia jatuh terguling-guling sampai dengan pelatihnya teriak gitu.
Tapi dia dengan senyum nengok ke pelatihnya cuma bilang, "I'm okay," katanya gitu.
Lalu lari lagi dia.
Terus nggak putus gitu.
Maksudnya dia nggak patah semangat, terus berjuang gitu.
Gak patah semangat, terus berjuang.
Akhirnya lolos ke provinsi dari kabupaten itu.
Seperti itu, Mbak.
Kiara tidak patah semangat, terus berjuang meskipun jatuh, meskipun lelah, ikut pelatihan, ikut seleksi.
Saya pengen tanya kesehariannya Kiara selama ini gimana sih, Bu?
Katanya sering sekali bantu ibu jualan.
Dia tuh anaknya nggak maluan, Mbak.
Dia tuh selalu baik sama orang.
Jadi di saat kondisi sekarang kan belajar juga daring ya Mbak.
Di saat setelah selesai belajar, ada yang harus kami kirim.
Kebetulan kami agak keteter.
Gitu untuk pengiriman.
Dia selalu, biar aku aja yang antar.
Dan dia nggak malu untuk antar bawa karung beras gitu ya.
Atau ambil tagihan tuh dia nggak malu gitu.
Sampai kemarin-kemarin ini langganan-langganan kami pada nanya,
Neng Tia ke mana, Bu? Udah lama nggak ke sini.
Alhamdulillah, didoain aja.
Dianya sekarang lagi dipercaya tugas.
Karena kan nggak mau ngeduluin ya Mbak.
Ini kan semua ada ketentuannya gitu kan.
Biarlah nanti biar jadi surprise untuk banyak orang gitu.
Dan memang jadi surprise dan jadi kejutan.
Kejutannya sukses ya Ibu ya.
Membawa bendera pada saat upacara penurunan tadi.
Terakhir Bu Rosanti, pesannya apa Bapak dan Ibu untuk Kiara?
Karena ini perjalanan hidupnya Kiara pastinya sudah melalui satu step yang sangat luar biasa.
Pesannya sebagai orang tua, Ibu, Bapak.
Saya hanya berpesan untuk anak saya Kia.
Teteh, di mana pun Teteh, Teteh harus jadi tetap orang baik.
Di mana pun Teteh, jangan lelah berbuat baik.
Sebar terus kebaikan sebanyak-banyaknya.
Dan terus semangat Teteh yang ditanamkan ke orang-orang.
Biar orang-orang termotivasi dengan semangat Teteh.
Semoga semakin banyak anak-anak muda dan makin banyak orang-orang yang termotivasi begitu ya.
Aduh, saya jadi ikut terharu.
Terima kasih sekali Ibu Rosanti dan juga Pak Sofiano berserta dengan keluarga sudah meluangkan waktu berbagi kebanggaan di CNN Indonesia Newsroom spesial kemerdekaan sore hari ini.